Ya pemirsa, polisi masih menyelidiki kasus asisten rumah tangga berusia 35 tahun.
Yang tewas digigit anjing jenis Malinois di Cipayung, Jakarta Timur.
Ya, hingga kini polisi belum menetapkan tersangka dari kasus yang terjadi pada Jumat pekan lalu tersebut.
Dalam proses penyelidikan yang tengah berlangsung,
Polisi telah memeriksa 5 saksi untuk dimintai keterangan.
Mereka adalah dua orang dari keluarga pemilik anjing, anak dan suami korban.
Serta seorang asisten rumah tangga yang bekerja di rumah pemilik anjing.
Polisi juga akan memanggil pemilik anjing, yakni Bima Aryo dan ibunya.
Hingga kini, polisi belum menetapkan tersangka dalam kasus ini.
Untuk pemeriksaan terhadap Bimo Aryo sedang kita dalami.
Karena memang pada saat kejadian yang bersangkutan tidak ada di tempat.
Informasinya sedang ada pernikahan.
Dan memang anjing ini juga memang milik daripada Aryo.
Nanti akan kita mintakan keterangan tambahan dari Aryo.
Pasca kejadian, korban dan pemilik anjing sudah berdamai.
Namun, polisi tetap melakukan penyelidikan atas kasus tersebut.
Sementara anjing yang menyerang ART.
Telah dibawa oleh petugas Sudin Ketahanan Pangan, Kelautan dan Perikanan Jakarta Timur.
Ya, berbicara tentang aman melihara anjing, saat ini sudah hadir ya di studio.
Ada artis yang juga pecinta anjing, Natasha Ryder.
Kemudian ada juga Ferdinand Chandra yang menjadi Humas Indonesia Kennel Club.
Yang merupakan organisasi pecinta anjing.
Serta Aris Aprilia dari Biro Pelatihan IKK.
Ini mereka berlima loh, bukan bertiga.
Juga ya, ada Igor, ada juga Louis.
Dapat transport juga ya mereka berdua harusnya ya.
Mungkin dari Natasha dulu kali ya.
Apa namanya, sama Louis ini kayak gimana awalnya bisa ketemu dan pada akhirnya?
Aku ini emang pecinta anjing banget dari kecil.
Louis itu Doberman, umurnya baru 5 bulan ini.
Dan aku cari Doberman itu udah mungkin udah cinta Doberman tuh udah bertahun-tahun.
Jadi aku baru cari awal tahun ini.
Dan aku nggak asal oh nemu terus langsung beli gitu atau langsung ambil.
Tapi aku cari bloodline-nya yang bagus.
Yang orang tuanya baik, ketemu indukannya juga baik gitu.
Jadi carinya yang calm dan nurut gitu.
Yang penting sih aku trainingnya gimana.
Nah, itu boleh ceritain lagi nggak tuh trainingnya tuh seperti apa?
Berarti kan ketemu sama Louis dari puppy banget.
Iya, dari puppy.
Aku ketemu dia pas dia baru 6 minggu.
Nah, dia social banget, sayang sama orang.
Manja ya, gemes ya. Manja Banget.
Dan aku pengennya ya karena dia baik gini, aku juga pengen dia dilatih proteksi.
Jadi dia ikut IPO.
Dan untuk sekarang dia baru latih obedience dulu gitu. Oke.
Tapi kenapa sih sukanya sama Doberman gitu?
Kan maksudnya kalau banyak orang punya asosiasinya dan permen ini kan lumayan.
Iya, banyak sih yang bilang Doberman tuh galak. Ini ya, Galak.
Atau emang salah satu tipe yang mungkin di categorize galak gitu.
Tapi apa ya, menurut aku semua anjing bisa aja galak.
Pomeranian bisa, Chihuahua juga bisa.
Karena bentuknya aja yang kecil.
Bentuk kecil juga bisa galak.
Tapi ya tergantung kita latihnya gimana.
Dan mereka.
dan mereka debridenya gimana gitu
Oke, nah ini juga menarik juga ya.
Ini pemirsa di rumah juga mungkin agar lebih tahu nih ya Mas Ferdinal.
Kalau misalnya anjing itu benar nggak sih?
Kan katanya ada beberapa jenis yang punya karakteristik yang berbeda-beda.
Ada yang disebutnya personality A atau personality B.
Mana yang bisa berkelompok, mana yang harus cuma sendiri aja gitu.
Nah, jadi kalau dari peranjingan itu kita kan based on FCI.
Ya. Jadi Apa itu FCI itu?
Jadi dari situ ada pengelompokan dari terah-terah anjing tersebut.
Kalau misalnya contoh Shih Tzu itu ada di grup Toys Group.
Yang direcommended untuk emang untuk perumahan.
Ada untuk anjing workings, emang yang biasanya untuk anjing-anjing pekerja.
Jadi ya termaksud yang jangan sampai salah pilih anjing dalam hal tersebut sih.
Oke, jadi juga untuk lingkungannya sendiri juga memang harus berbeda-beda begitu, Mas?
Yes, jadi ada pengklasifikasian emang toys ya.
Kalau misalnya contoh punya apartemen ya jangan cari anjing working.
Cari yang dari grup Toys.
Kayak kita ada Chihuahua, ada Shih Tzu, terus ada Maltese.
Jadi akan ada pengklasifikasian tersebut. Yang lebih kecil.
Artinya bahwa anjing itu ada yang bisa dipelihara atau ada juga yang tidak bisa dipelihara begitu atau gimana?
Semua bisa dipelihara, cuman mereka punya ability lebih.
Jadi kayak misalnya Doberman dia harus without fear, benar-benar nggak punya rasa takut ya.
Jadi yang bisa gampang dilatih untuk protection atau agility seperti itu.
Dan juga untuk maintenance-nya, untuk bikin mereka happy juga tentunya beda-beda begitu ya.
Aris ini kan juga pelatih ya.
Ini Igor tuh Malinois.
Ini juga kan pasti punya apa ya syarat, bukan syarat-syarat ya, sehari-harinya itu harus seperti apa begitu.
Dia energinya harus lepas, harus diajak jalan-jalan atau seperti apa.
Itu kayak gimana tuh?
Jadi sejak kecil tuh nomor satu kita harus bisa sosialisasiin doggy-nya dengan manusia, nomor satu itu.
Terus kemudian dengan hewan lain.
Baik itu misalnya dengan dogi atau dengan kucing, ayam, atau hewan-hewan lain.
Jadi dia harus dikenalkan bahwa situasi itu adalah bukan situasi yang mengancam atau situasi yang membuat anjing ini jadi oke, di situasi ini saya nggak perlu keluarin agresif saya dan lain sebagainya.
Terus anjing ini sangat aktif.
Jadi mereka perlu olahraga, terus dan yang paling terpenting adalah pelatihan sejak dini.
Ya, jadi perintah dasar kayak duduk, tiarap, jalan samping, on leash, off leash.
Terus perintah yang mereka tahu ini baik, good misalnya simbolnya, atau no, atau hal-hal yang memang kita larang, itu penting banget sejak dini untuk Belgian Malinois ini tahu.
Dan memang ada berbeda-beda begitu ya.
Ada yang untuk proteksi, ada yang untuk sosialisasi begitu?
Bedanya ada apa aja sih?
Ya, jadi anjing saya ini spesialisasinya di bidang SAR, Search and Rescue.
Dia anjing yang sudah pernah turun di kebencanaan.
Kemudian ada juga di kepolisian mungkin untuk proteksi ya.
Kemudian juga di BNN ada untuk pelacakan narkotik.
Kemudian kalau orang-orang rumah biasanya sebutnya personal protection.
Nah, hal-hal itu yang memang sekarang jadi sangat trending sekali.
Namun yang paling terpenting adalah ketika kita punya dogi dengan kemampuan proteksi, harus diimbangi juga dengan ketaatannya.
Dan juga dia harus kenal situasi ini atau orang ini, dia nggak bisa sembarangan agresif dan lain sebagainya.
Karena ketika kita punya doggy jenis Belgian Malinois yang sangat memiliki tenaga energi besar.
Kalau misalnya kita tidak bisa atur, itu akan jadi bumerang.
Apakah ada kemungkinan satu apa ya kondisi di mana katakanlah sudah di training nih si anjingnya gitu ya.
Tapi dia menghadapi sebuah pressure yang nggak dikenal.
Akhirnya instingnya keluar tiba-tiba begitu.
Karena kan yang namanya hewan kan mereka dengan insting. Ya.
Mungkin, mungkin aja.
Tapi kalau misalnya anjing ini memiliki obedience yang bagus ya.
Dalam ini kalau misalnya anjing dilatih dengan proteksi, kita ada tingkatan obedience yang lebih tinggi.
Di mana level stres anjing kita bisa handle.
Itu orang-orang harus tahu.
Jadi mungkin orang lihat, oh, oke, anjingnya bisa gigit, itu keren dan lain sebagainya.
Tapi yang paling keren adalah bagaimana menghandle anjing ini ketika dia lagi stres atau lagi agresif.
Oke, jadi kalau begitu kesimpulannya untuk anjing-anjing yang punya apa ya kemampuan proteksi ini.
Kalau di pemukiman dia harus melewati satu fase training dulu begitu ya.
Baru bisa ke pemukiman.
Karena kalau enggak resikonya juga tinggi gitu ya.
Dan kita di Indonesian Kennel Club kita punya tes yang diwajibkan setiap doggy itu harus ikut seperti Mbak Natasha punya doginya mau ikut IPO.
Jadi dia harus ada temperamen test, ada karakter test.
Sehingga ketika dogi itu mengikuti ujian walaupun proteksi, tapi dia nggak boleh asal gigit, dia nggak boleh asal agresif. Kayak gitu.
Dan itu kita ada standarnya.
Jadi lebih aman.
Jadi ini pemiliknya yang harus aware dong.
Tapi kalau Natasha sendiri untuk teman-teman yang juga misalnya punya anjing gitu, apakah memang sudah punya kesadaran untuk menyekolahkan anjing-anjingnya nggak?
Atau ada juga yang kayak, ah udah deh bisa deh pokoknya.
Aku punya dua anjing.
Ini aku emang pengen banget sekolahin biar dia, karena dia itu anjing gede.
Nggak bisa asal aku latih sendiri karena aku bukan professional trainer.
Jadi aku pengen banget dia itu apa ya, kalau dia udah gede kan dia narik-narik nih.
Dia kalau dibawa jalan tarik.
Nah, aku pengen dia lebih calm, lebih bisa diatur, bisa langsung tahu commands gitu.
Tapi ya satu lagi lebih kecil.
Nah, itu aku bisa basic obedience itu aja sih.
tapi dua duanya disekolahin ya
Tapi dua-duanya harus tahu obedience.
Mungkin ini nih Mas Aris mau kasih lihat dulu.
Gimana anjing seperti ini sebetulnya bisa mengikuti perintah-perintah yang diinstruksikan gitu ya.
Igor Batagor siap beraksi. Oke.
Ini jangan-jangan anjing Bandung nih ya.
Anjing Bandung. Padahal Belgian Malinois gitu ya. Bandung banget.
Oke, jadi kita ada mainannya di sini.
Kita ada perintah dasar kayak yang pertama duduk.
Terus berdiri stand.
Ini perintah dasar.
Terus kita ada perintah untuk jalan samping.
Pakai bahasa Ceko.
Emang diambil dari Sit.
Jadi doggy ini kita perintahkan duduk tanpa harus bilang stay.
Ketika kita bilang sit, dia harus sit.
Terus kita perintah tiarap.
Kita perintah panggilan.
jadi ini perintah yang penting juga
Ini perintah yang penting banget harus dikuasai ketika mungkin pemirsa ingin punya doggy working atau Belgian Malinois.
Terus karena dia energinya nggak cukup hanya untuk main obedience.
Kita juga ada alat agility.
Ini kita bawa alat sedikit.
Jadi kita habisin energinya. Coba kita lihat.
Nggak hanya dengan jalan-jalan.
Orang hanya pikir, oh ngabisin energi doggy harus jalan-jalan.
Tapi kita ada permainan di IKK namanya agility.
Dia harus lompatin alat ini.
Nah, ini salah satu cara yang terbaik ketika kita punya dogi dengan energi yang besar.
Jadi bermain sambil belajar.
Jadi masih ada playgroundnya gitu.
Sama pemilik anjing sebetulnya ya. Iya. Bahwa Kayaknya Louis.
Tapi ini Mas Ferdinand tadi diajar ini bahasa Ceko.
Oh, emang ini beda bahasanya atau apa ini ininya?
Kebetulan saya belajar beberapa teknik pelatihan dari Ceko.
Jadi saya terapkan di Eagle.
Made in Bandung. Kalau pakai bahasa
kalau pakai bahasa sunda juga bisa ya
Tergantung gimana kita ngelatihnya gitu ya.
Kalau anjing yang sudah dewasa begitu, lalu kemudian pindah pemilik.
Nah, itu apakah bisa dirubah, dibentuk lagi gitu?
Jadi kita harus kasih tahu kebiasaannya mereka.
Kemudian cara pendekatan paling aman itu dari makanan, dari dog food.
Nah, terus udah gitu lakukan pendekatan yang baik.

Terus kemudian pendekatan yang.
Pelan-pelan, step by step baru.
Berapa lama itu proses apa ya, mendidik anjing itu biasanya berapa lama?
Kalau berapa lamanya tergantung dari orangnya.
Tergantung dari pemiliknya maksudnya.
Kalau pemiliknya misalnya punya kasih sayang yang jujur, pasti hewan tuh bisa merasakan.
Merasakan ya.
Iya, punya feels.
Gitu.
Jadi nggak cuma sekedar oh ya bagus hanya di mulut, tapi harus juga di hati juga.
Oh, dia tahu ya?
Wah, lebih jago daripada ini ya.
Yang saling jatuh cinta terus tipu-tipuan.
Bisa tipu-tipuan kalau.
Anjing lebih sincere ya.
Boleh PHP-in anjing itu bahaya.
Karena anjing juga bisa merasa energi kita.
Kalau kita takut, mereka juga ngerasa, oh ini orang kenapa ini?
Mereka juga kayak ngelihatnya apa ya, lebih ke
Orang takut mau megang kayak nggak pegang, mau pegang kayak nggak pegang, bagi anjing ini orang.
Jadi kayak mencurigakan, lu mau nyerang gua atau emang lu emang Ngapain nih?
Nanya dulu kayak tadi.
Kalau emang belum tanya jangan langsung tiba-tiba pegang.
Karena kan kita nggak tahu karakteristiknya.
Tapi begitu udah dibilang oke baik.
Nah, kitanya jangan, aduh mau pegang kayak.
Nggak tega, mau pegang nggak tega.
Akhirnya agresivitasnya malah bisa jadi kebangkit.
Karena dari kitanya sendiri.
Nimbulin energi yang panik.
Jadi anjingnya pun ngerasain negatif tersebut.
Terakhir mungkin Natasha, apa
Ini kan dengan kesibukan gitu ya.
Sementara itu kan anjing ini harus tadi banyak banget.
Ritual-ritualnya harus dilalui gitu.
Itu gimana caranya bagi waktu?
Dengan juga memelihara anjing yang juga nggak gampang gitu.
Sebenarnya kalau mau punya anjing.
Harus sediain waktu untuk training.
Atau untuk main sama mereka.
Karena kalau mereka dibiarin di kandang terus.
Atau ditinggal di rumah terus.
Mereka juga stres sendiri.
Jadi aku ngerasa lebih baik.
Ada waktu untuk main atau ajak training gitu.
Untuk biar dia lepas energi dia gitu.
Jadi intinya harus total komitmen lah ya.
Harus punya quality time.
Ya, sama kayak pasangan lah ya.
Sudah bagian dari keluarga begitu. Sudah bagian dari keluarga.
Terima kasih banyak sudah hadir di Good Morning.
Untuk Natasha, Mas Ferdinand, juga Mas Aris.
Dan juga tentunya Louis dan Igor.
Ya pemirsa, tadi ya perbincangan kita.
Kesimpulannya adalah bahwa ketika memelihara hewan.
Seperti anjing misalnya.
Begitu bahwa ada serangkaian konsekuensi.
Yang harus diikuti oleh pemilik.
Bahwa nggak bisa hanya pelihara aja.
Dengan pengetahuan seala kadarnya gitu ya.
Memang harus mengikuti cara caranya.
Ada juga pendidikannya begitu ya.
Dan itu adalah total komitmen dari pemilik.
Sehingga nanti anjingnya bisa memberikan.
Malahan energi yang positif ya.
Bagi keluarga dan juga lingkungannya gitu.
Oke, ini berikutnya pemirsa, Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Mulai menerapkan larangan menggunakan kendaraan pribadi.
Bagi karyawannya sejak Rabu pagi.
Dan informasi selengkapnya usai jeda.
Tetaplah bersama kami di Good.